Pemerintah dan Badan Anggaran DPR akhirnya menyepakati anggaran transfer ke daerah dan dana desa atau TKDD untuk APBN 2019.
Pembahasan TKDD sempat tertunda pada Selasa lalu karena Kementerian Keuangan tidak mau membuka data rincian dana alokasi khusus atau DAK.
Menteri Keuangan Sri Mulyani pada awal rapat menjelaskan alasan keengganan kementeriannya untuk membuka data dana alokasi khusus atau DAK fisik.
Menurut Sri Mulyani, operasi tangkap tangan yang dilakukan KPK terhadap salah seorang kepala seksi di Ditjen Perimbangan Keuangan.
Membuat kementeriannya harus lebih hati-hati dalam membuka data agar tak ada lagi makelar anggaran.
Jadi sebetulnya yang ingin saya sampaikan di sini, di satu sisi saya harus menjaga seluruh jajaran aparat kami sendiri.
Tidak kemudian menggunakan mekanisme ini untuk kemudian menciptakan praktek-praktek tata kelola yang sangat tidak baik.
Yang kami sendiri merasa juga dikhianati untuk hal itu.
Karena sebetulnya mekanisme seperti Krisna, proposal dikirim, itu semuanya tujuannya adalah musrenbang terbuka.
Tujuannya adalah untuk suatu proses yang akuntabel terbuka.
Nah, karena ini sekarang kami ingin sampaikan kerahasiaan itu sebetulnya tujuannya bukan apa-apa.
Saya malah khawatir kalau dirahasiakan malah akan menjadi memunculkan praktek calo anggaran.
Di tempat kami atau di tempat yang lainnya juga.
Karena di tempat kami kan Kementerian Keuangan ada Bappenas, ada KL juga, dan juga nanti.
Nah, oleh karena itu, karena saya menganggap spirit dari DPR dan kami sekarang sama membuat suatu transparansi tapi juga kepastian.
Sementara itu, interupsi anggota Dewan terus terjadi setelah Kementerian Keuangan membagikan data kepada anggota Banggar.
Menanggapi hal tersebut, Sri Mulyani berjanji akan mengecek setiap usulan, namun belum tentu diakomodir.
Karena masih terdapat dana alokasi umum, dana desa, serta dana kelurahan yang bisa dimanfaatkan setiap daerah.
Kemudian saya menganggap, oh ini kayaknya memang betul dan memang ada di Krisna atau mungkin tidak ada di Krisna, tapi memang dilihat itu legitimate kebutuhannya.
Maka pertanyaan keduanya saya ngambil dari siapa?
Sama sekali bukan PHP yang disampaikan tadi.
Karena ini adalah satu proses yang memang pasti karena jumlahnya, tapi ini adalah DAK fisik.
Kita masih ada DAU, kita ada DBH, DID, dana desa, sekarang ada dana lurah.
Jadi saya mohon untuk disampaikan dan bahkan.
Belanja KL di masing-masing komisi.
Sementara itu, Badan Anggaran DPR akhirnya menyetujui alokasi TKDD 2019 sebesar Rp826,77 triliun.
Dengan rincian dana transfer ke daerah sebesar Rp756,77 triliun.
DAK fisik, DAK reguler, afirmasi penugasan dan DID.
Kita setujui dengan.
Pemerintah berkomitmen untuk dengan sungguh-sungguh memasukkan usulan para anggota DPR.
Setelah rapat ini, pemerintah dan Banggar akan masuk pada rapat finalisasi postur APBN 2019.
Sebelum dibawa ke sidang paripurna untuk disahkan DPR.
Angga Putra, Jakarta.